Tidak ada yang berbeda di pemukiman padat penduduk warga Guji Baru di RW 2 Duri Kepa, Kebonjeruk, Jakarta Barat pada Selasa.
Sejumlah warga tampak masih beraktivitas tanpa mengindahkan protokol kesehatan.
Padahal puluhan warga permukiman ini telah dinyatakan positif COVID-19.
Dari 27 orang warga yang positif COVID-19, 10 orang di antaranya sudah dibawa ke Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta.
Dan sisanya menjalankan isolasi mandiri.
Petugas pemadam kebakaran pun kembali diterjunkan melakukan penyemprotan cairan disinfektan di lokasi.
Menurut Lurah Duri Kepa, penularan COVID-19 bersumber dari aktivitas warga di Pasar Patra.
Yang tak jauh dari lokasi pemukiman mereka.
Ya benar, ini adalah hasil swab ya, hasil swab di Pasar Patra.
Kebanyakan pedagangnya tinggal di
Warga luar masih bisa masuk, tapi dengan syarat memenuhi protokol kesehatan COVID-19.
Pasar Patra sendiri kini telah beroperasi seperti biasa.
Sebelumnya, pasar sempat ditutup 3 hari pasca sejumlah pedagang positif COVID-19 dari hasil tes swab yang digelar.
Sementara itu, Kelurahan Pademangan Barat, Kecamatan Pademangan, Jakarta Utara.
Dinyatakan Dinas Kesehatan DKI Jakarta sebagai kelurahan yang
Memiliki kasus COVID-19 tertinggi di ibu kota.
Yaitu dengan total 193 kasus positif, 4 orang dirawat dan 11 orang meninggal dunia.
Juru bicara manajemen RSUD Pademangan mengatakan,
Meningkatnya angka kasus COVID-19 di wilayahnya karena sebagian masyarakat tidak patuh terhadap anjuran pemerintah.
Seperti menjaga jarak dan menggunakan masker.
Pemerintah ya dengan 3M mungkin dulu dikenal seperti itu.
Yang satu memakai masker tentunya, yang kedua kita rajin mencuci tangan.
Hal yang sulit dilakukan ya, tetap masih banyak orang kumpul-kumpul di pinggir jalan, kumpul-kumpul di mana gitu.
Jadi kalau tiga hal ini mungkin bisa dilakukan dengan patuh, mungkin bisa mengurangi angka kejadiannya. Seperti itu.
Dari data per Selasa siang, total penambahan pasien positif COVID-19 di Indonesia sebanyak 1.500.
Sehingga total kasus menjadi 78.572 pasien positif.
Sementara pasien sembuh bertambah 947 orang dan pasien meninggal dunia bertambah 54 orang. Tim Liputan CNN Indonesia.